Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Ratusan startup dari negara anggota G20 memperoleh kesempatan untuk unjuk inovasi.
Dalam G20 Digital Innovation Network atau DIN yang digelar di Nusa Dua, Bali.
Pemerintah melalui Kemenkominfo juga turut mengundang perusahaan pemodal venture capital.
Guna mendukung upaya pendanaan bagi startup peserta DIN tersebut.
Digital Innovation Network atau DIN merupakan side event rangkaian presidensi G20 Indonesia.
Dalam Sherpa Track untuk sektor ekonomi digital.
Kegiatan G20 DIN dihadiri oleh 5 startup dari tiap negara anggota G20.
Dan tamu undangan untuk menampilkan inovasi yang telah diterapkan di pasar masing-masing.
Misalnya kemarin tuh saya buat untuk klien saya tuh baju.
Yang bisa di-scan, saat dia di-scan bakal muncul dia gambarnya, bergerak-gerak gitu.
Jadi kan itu jadi bisa buat orang-orang, apalagi customer kan tertarik buat membeli kan, Kak.
Nah, itu bisa jadi bahan untuk mengembangkan bisnis mereka gitu, Kak.
Jadi kita pengen pastikan talenta-talenta digital kita semua siap.
Mereka memiliki akses terhadap pengetahuan dan juga skills yang dibutuhkan.
Untuk memasuki era metaverse dan memanfaatkan potensi ekonomi yang akan ada.
Tahun 2031 dari Asia Pasifik saja akan ada dampak ekonomi yang diprediksi mencapai 1 triliun dolar.
Nah, ini yang kita ingin pastikan teman-teman kreator di Indonesia.
Khususnya kreator AR bisa mendapatkan dampak ekonomi dari metaverse ekosistem ini.
Lebih dari 400 peserta berbagai negara yang hadir secara langsung di kegiatan G20 di IN.
Dan lebih dari 200 peserta mengikuti rangkaiannya.
Secara virtual. Rata-rata startup yang hadir berada pada tahap pendanaan seri A.
Atau valuasinya sekitar 15 sampai dengan 20 juta dolar Amerika Serikat.
Forum yang berlangsung secara hybrid, baik daring maupun luring dari Bali ini,
Menghadirkan sejumlah sesi, mulai dari startup pitch, keynote speech, diskusi panel.
Acara budaya hingga pertemuan bisnis one on one yang diharapkan bisa mendatangkan.
Lebih banyak investasi guna mendorong startup terus berinovasi.
And I'm very happy and it's my pleasure to be here at G20 DIN conference.
We can network with various VCs and other startups in the same domain. Because $500,000 is the thing that we are willing to take investments around.
lima ratus juta dolar adalah hal yang kita ingin melakukan
Definitely help our startup to.
The world about our startup to the
Entire world, because this is a G20, the most powerful.

Europe, India, and Canada, and US, and other countries.
First of all, obviously.
We're looking to touch base with other startups here.
Economy where we can exchange our cards and we can.

That second thing, obviously, is that.
We also want to touch base with various global.
VCs, venture capitalists who have come here to represent their countries.
G20 DIN mempertemukan ratusan perwakilan dari perusahaan teknologi rintisan.
Startup modal ventura pemerintah.
Hingga perusahaan-perusahaan ternama di negara anggota G20.
Dalam forum-forum diskusi dan pertemuan bisnis.
Forum ini diharapkan menjadi ruang.
Untuk menumbuhkan berbagai inovasi di sektor digital.
Yang dapat menyelesaikan berbagai persoalan global.
Pelaksanaan acara G20 Digital Innovation Network.
Merupakan ikhtiar dari presidensi G20.
Indonesia untuk mendorong.
perusahaan teknologi rentisan perusahaan teknologi rentisan
Kerjasama antara.
Antara pelaku industri.
Yang dapat menghasilkan inovasi.
Guna mendukung pemulihan pasca pandemi COVID-19 secara global.
G20 Digital Innovation Network ini untuk memperjumpakan.
Antara ide-ide kreatif startup Indonesia.
Dengan venture capital asal bisa berkembang.
Dan nanti bisa naik kelas.
Kita berharap nanti akan muncul unicorn-unicorn yang baru. Ya.
Demikian halnya pertumbuhannya dari unicorn yang sudah ada.
Bisa menghasilkan tambahan dekakorns dengan semua caranya.
Baik melalui merger akuisisi atau memang pelebaran pasarnya.
Yang bertumbuh dengan baik mengingat proyeksi digital ekonomi Indonesia.
Yang lebih dari 40 atau setara dengan 42% digital ekonomi di ASEAN.
Sebagaimana bisnis di seluruh lini dan jenis bisnisnya.
Atau sebagaimana bisnis di setiap negara.
Persaingan itu adalah hal yang given, yang memang sudah ada.
Sehingga dalam menghadapi persaingan kita perlu membangun kekuatan.
Melalui kolaborasi dan soliditas nasional kita.
Lebih lanjut, Joni menyebut digitalisasi akan mendorong ekonomi masa depan.
Sebagaimana hasil pertemuan Forum Digital Economy Working Group.
Atau DEWG Presidensi G20 Indonesia.
Selain itu, inovasi digital secara khusus akan mendukung bisnis usaha.
Mikro, kecil, dan menengah atau UMKM, serta startup.
Forum yang digelar hingga 4 September 2022 di Nusa Dua, Badung, Bali ini.
Fokus melibatkan ratusan startup yang telah melewati tahapan kurasi.
Dari lima sektor prioritas, yaitu kesehatan, keuangan inklusif,
Energi bersih dan terbarukan, rantai pasok barang, serta pendidikan dan teknologi.
Dari lima sektor itu, startup sektor kesehatan dan energi terbarukan.
Mendominasi keikutsertaan G20 di IN. Sufiani Tanjung, Thompson, Nusa Dua, Bali.